Pengelola, kenaikan tingkat keterisian hotel pada libur sekolah dan menjelang Idul Adha ini rata-rata 20%. Hari Sabtu itu terlalu padat, jadi hari Rabu sekarang anak-anak sekolah liburan bus dari Lampung, dari Jogja, itu sudah mulai masuk. Rabu, Kamis, kita okupansi sekitar 70%, Jumat 90, weekendnya udah pasti penuh. Ya alhamdulillah lah. Ya, Senin Selasa. Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Jawa Barat.
Herman Mochtar mengatakan, selain karena liburan sekolah, PPKM level 1 dan pelonggaran aktivitas.
Sekarang kan udah boleh dibuka. Cuma kita tetap menginstruksikan pada semua industri hotel dan.
Restoran agar supaya mereka itu tetap memperhatikan protokol kesehatan dengan baik. Jadi jangan lengah.
Ya, apalagi belakangan ini kan diisukan ada varian baru ya. Ini pun juga harus kita siap-siap.
Dan hati-hati sekali. Ia menambahkan, selain Kota Bandung, wilayah lain yang mengalami
Kenaikan okupansi hotel secara signifikan adalah Bogor, Cirebon, dan Pangandaran. Menurutnya, tingkat
Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.